Selama 15 tahun terakhir, serapan tenaga kerja di sektor formal terus menyusut.
Gen Z atau Gen Z semakin sulit mendapatkan kerja dibanding generasi sebelumnya.
Badan Pusat Statistik mencatat selama 15 tahun terakhir, serapan tenaga kerja di sektor formal terus menyusut.
Generasi Z semakin sulit mendapatkan kerja di sektor formal dibandingkan generasi sebelumnya.
Analisis tim jurnalisme data Kompas terhadap data survei Angkatan Kerja Nasional BPS menunjukkan tren penurunan serapan pekerja sektor formal.
Tahun 2009 hingga 2014, serapan tenaga kerja di sektor formal 15,6 juta orang.
Jumlah ini turun 8,5 juta orang per 2014 hingga 2019.
Dan merosot pada 2019 hingga 2024 menjadi 2 juta orang.
Hal ini menunjukkan peluang masuk kerja formal di Indonesia semakin sulit, termasuk oleh lulusan fresh graduate.
Wakil Menteri Tenaga Kerja RI, Afriansyah Noor menyebut salah satu kendala adalah tenaga kerja belum terserap secara maksimal.
Perusahaan itu kan ingin mendapatkan yang terbaik, ya kan. Nah, jadi harus berpengalaman. Nah,
Karena itu Kementerian Ketenagakerjaan mempunyai atau memfasilitasi program yang memang membuat anak-anak untuk bisa magang.
Jumlah yang memang masih bisa direkrut itu memang sangat belum maksimal.
Jadi memang ini yang harus kita perhatikan agar bisa kita membuka kesempatan kerja kepada mereka agar bisa mereka magang dan mereka juga bisa melakukan rekrutmen.
Sosiolog Ida Ruwaida menyebut, merosotnya serapan tenaga kerja di sektor formal tak lepas dari minimnya pasar kerja di era digital.
Bergesernya sektor industri padat kerja ke padat modal menyebabkan penciptaan lapangan kerja formal berkurang.
Bahwa mereka bisa produktif, maka yang perlu dipertimbangkan adalah apakah pasar kerja itu tersedia gitu, terbuka untuk mereka.
Di era digital ini memang kita sadari bahwa pasar kerja semakin
Terbatas karena banyak jenis pekerjaan yang sebetulnya kemudian digantikan oleh teknologi.
Nah, ini yang kemudian perlu diperhatikan.
Artinya memang sejak beberapa tahun yang lalu kita sudah mencoba mendiskusikan apakah kita padat karya atau padat modal.
Di era digital ini kecenderungannya adalah semakin padat modal.
Sementara itu, data BPS juga menunjukkan pekerja informal.
Masih mendominasi pasar kerja saat ini.
Mulai tahun 2019, pekerja informal mencapai 75,65 juta orang.
Sementara pekerja formal 56,04 juta orang.
Selanjutnya tahun 2020, pekerja informal mencapai
Sementara pekerja formal 57,79 juta orang.
Lalu di tahun 2024 saat ini, pekerja informal mencapai
Sementara pekerja formal hanya 58,05 juta orang.
Tahun 2030, Indonesia akan mengalami masa bonus demografi.
Pada periode itu, 64% dari total penduduk 297 juta berusia 15 hingga 64 tahun atau masuk dalam kategori usia produktif.
Pemerintah harus segera mengambil langkah cepat agar serapan kerja kaum produktif meningkat.
Sehingga ekonomi Indonesia ikut
Tim Liputan Kompas TV.
Penyerapan pekerja di sektor formal terus menurun.
Apa yang melatar belakangi hal tersebut dan upaya apa yang dilakukan pemerintah?
Untuk meningkatkan serapan tenaga kerja untuk generasi Z.
Kita bahas bersama Billy Mambrasar,
Staf khusus Presiden dan wartawan harian Kompas.
Selamat malam, Bung Billy, Mas Satrio.
Mas Satria, tolong dibacakan dulu datanya dan dianalisis bagaimana kalau dari data BPS 15 tahun ini.
Kan ada penurunan makin tajam di sektor formal seperti yang tadi sudah disampaikan di tayangan sebelumnya.
Apa yang jadi penyebab ketersediaan lapangan kerja atau kualitas pekerja ini menurun?
Di sisi lain kan sektor informal yang meningkat.
Memang karena sebetulnya seperti juga sempat disampaikan di tayangan berita tadi.
Memang ada pergeseran ya yang lumayan.
Tajam gitu dari padat modal ke padat karya,
Dari padat karya ke padat modal selama 15 tahun terakhir.
Misalnya itu di sejumlah sektor seperti informasi dan komunikasi itu.
Di situ seperti melingkupi yang misalnya startup, teknologi begitu.
Memang mengalami investasi yang jauh lebih tinggi misalnya ketimbang pertanian gitu misalnya.
Kemudian juga ada sektor-sektor yang mengalami semakin berat modal.
Seperti manufaktur atau bahkan konstruksi atau juga transportasi dan pergudangan.
Itu memang artinya pertambahan investasi di situ tidak dibarengi dengan tenaga kerja yang diserap juga lebih banyak.
Kalau dengan kondisi seperti ini ke Bung Billy,
Apa yang dilakukan pemerintah? Serapan kerja formal ini terus menurun di sisi lain.
Memang kalau secara digital banyak lapangan pekerjaan baru.
Tapi kan banyak juga yang masih membutuhkan sektor formal ini, Bung Billy.
Bagaimana pemerintah menganggap ini?
Jadi sebenarnya kalau kita melihat kemajuan.
Dari pendataan negara-negara lain.
Ya, saya kasih contoh negara Amerika Serikat.
Mereka mempergunakan sistem yang namanya SSN.
Itu men-tagging nomor wajib pajak seseorang.
Terhadap pekerjaan dan profesinya dia itu secara leluasa.
Jadi artinya bahwa regardless doesn't matter.
Seseorang berpindah antara sektor formal ke non formal.
Itu tidak masalah selama pendataannya itu baik dan pendataannya itu cukup.
Oleh pemerintah saat ini kita melihat secara sosiologis.
Karakter Gen Z ini itu memang berpindah-pindah pekerjaan dengan cepat.
Kemudian mereka lebih memilih sektor yang fleksibel.
Ya, sehingga supply pekerjaan kepada sektor formal.
Itu memang berkurang dari sisi supply, bukan dari sisi demand gitu.
Dan kita lihat saja bahkan tahun lalu perekrutan CPNS itu beberapa instansi itu sepi peminat.
Jadi jumlah jumlah pendaftar dari Gen Z itu menurun.
Sehingga yang perlu dilakukan pemerintah satu tadi, sistem pendataan.
Sistem pendataan yang harus dibuat lebih fleksibel.
Di mana fleksibilitas itu kita bisa men-tagging seseorang.
Dia berpindah sektor ke mana pun, dia tetap bisa di tracking dengan baik.
Dan yang kedua adalah kita lihat arahan dari Presiden Joko Widodo.
Melalui perubahan Undang-Undang Cipta Lapangan Kerja kemarin adalah untuk memberikan.
Fleksibilitas dari sisi pemberi kerja agar mengakomodir keinginan-keinginan daripada perilaku Gen Z.
Yang dapat difasilitasi dan diakomodir dengan baik melalui terms and condition pekerjaan yang lebih fleksibel.
Nah, ini kabar baik atau tidak, Mas Satrio?
Artinya secara step pendidikan, secara penyediaan lapangan kerja yang ada sekarang.
Kalau berdasarkan data ini kabar baik atau tidak?
Atau ada yang perlu diwaspadai kalau Mas Satrio lihat?
Nah, sebetulnya kalau dalam kondisi sekarang ya.
Dari informal dan formal itu mungkin memang ada sejumlah yang seperti
Bung Billy ceritakan tadi memang ada mungkin ada fenomena baru.
Tetapi kalau dari data juga menunjukkan bahwa sektor formal masih bisa memberikan kesejahteraan yang lebih baik.
Karena dari BPS juga mencatat bahwa
Penghasilan sektor formal itu memang lebih tinggi daripada sektor informal saat ini.
Kami juga akan menerbitkan liputan terbitan di besok.
Itu juga menunjukkan bahwa mungkin kewirausahaan.
Yang di sektor informal itu juga masih didominasi dari usaha yang mungkin berpendapatan rendah.
Itu juga artinya membuat masyarakat kita masih rentan.
Kalau misalnya ada goncangan krisis misalnya seperti pandemi kemarin, begitu sih.
Nah, ini kan menarik ya kalau pola pikirnya mana yang lebih dipilih.
Mas Billy, misalnya kalau untuk pilihan sektor informal yang high risk, high return.
Tapi dalam kondisinya Gen Z yang baru mencari pekerjaan, tentu ini juga jadi challenge untuk pemerintah.
Di sisi lain tadi datanya Mas Satrio bilang bahwa sektor formal ini masih rata-ratanya memberikan kesejahteraan lebih baik.
Nah, pemerintah bagaimana menengahinya?
Kalau Pak Jokowi juga kan sejak pemerintahannya sudah menggaungkan misalnya pendidikan vokasi.
Tapi pada praktiknya apakah sudah semaksimal itu untuk serapan kerja di sektor formal maupun informal?
Ya, kalau memang permasalahannya adalah accumulated income.
Kan ada dua hal di sini kan, pengukuran output daripada jumlah pekerja sebagai informasi pekerja informal.
tentu sampai mencapai angka delapan puluh tiga tiga puluh empat juta di tahun dua ribu dua puluh tiga
Aggregated output adalah menjumlahkan keseluruhan income yang ada.
Di mana karena mereka terjun lebih banyak di sektor informal dan kewirausahaan.
Aggregated income dibandingkan dengan gaji yang formal itu lebih rendah.
Nah, tetapi kan kita lihat bahwa faktor psikologis, faktor antropologis ya, dan sosiologis daripada generasi muda ini.
Yang lebih menginginkan fleksibilitas tadi itu tidak bisa kemudian di.
Maka yang perlu dilakukan adalah program-program social safety net, program-program incentivizing.
Misalnya melalui kartu prakerja yang sudah menjangkau hingga 17 juta orang.
Itu adalah untuk mendorong peningkatan skala skill kapasitas agar naik dan mereka bisa menghasilkan yang lebih lagi.
Kebijakan itu mewajibkan adanya norma-norma yang mengatur keterlibatan mereka di sektor non formal.
Bisa menghasilkan income yang tinggi, artinya produktivitas mereka meningkat, sales dan marketing mereka meningkat.
Ini harus ditunjang oleh insentif-insentif program pemerintah yang sudah sedang berjalan dan cukup baik.
Ya, agak menarik kalau misalnya kita bicara soal Gen Z ini, Mas Satrio.
Jadi untuk jembatannya kalau yang menurut data yang Anda analisis, apa yang bisa jadi jembatan antara yang tadi pemerintah sudah menyiapkan beberapa program pelatihan prakerja misalnya untuk pendidikan vokasi.
Menjembatani bagaimana Gen Z ini ingin sekali yang lebih fleksibel, suka pada fleksibilitas.
Nah, apa yang bisa dilakukan agar klop program antara pemerintah dan keinginan Gen Z dan juga kesejahteraannya ini juga tidak terlalu goyah jikalau ada krisis?
Ini kan ini yang jadi tantangan besar ya Mas Satrio ya.
Betul. Memang sebetulnya untuk sektor formal itu bukan artinya kita sudah mencapai puncak serapan sektor formal juga.
Karena kalau dari data memang kita juga masih belum sepenuhnya pulih.
Masih ada scaring effect dari pandemi COVID-19 yang mungkin masih mempengaruhi sektor formal kita di Indonesia begitu.
Jadi ya mungkin sebelum kita mungkin langsung masuk ke dalam bahwa mungkin ada pergeseran besar di Gen Z.
Mungkin juga perlu dilakukan untuk pemulihan juga sektor formal di Indonesia untuk bisa kembali ke level masa pra-pandemi.
Seperti Pak Bahlil juga bilang bahwa mungkin memang sektor padat karya di Indonesia mungkin masih
Saya kira kurang besar dibandingkan negara-negara tetangga.
Jadi mungkin untuk bisa memulihkan ini mungkin ada bisa insentif yang lebih apa ya, lebih menarik gitu mungkin dari untuk investasi dari luar negeri untuk masuk ke Indonesia.
Gitu, tidak hanya untuk menarik yang sektor padat modal.
Nah, kalau Mas Billy membacanya bagaimana?
Ya, menarik juga kalau kita lihat kan kita tidak bisa parsial ya, hanya Gen Z saja yang diperhatikan.
Saat ini ada yang millennials, ada baby boomers, dan juga ada Gen Z yang baru masuk angkatan kerja.
Bagaimana menyeimbangkan formal dan informal, kebutuhan sektor formal dan informal?
Dari pengalaman saya sendiri terjun melakukan pelatihan-pelatihan ya.
Baik melalui Papua Creative Hub atau melalui berbagai macam program yang lain.
Memang karakternya itu berbeda antara generasi Y dan generasi Z, generasi X, Y, dan Z.
Z ini memang adalah adventurers.
Dan pengennya terjun ke sektor-sektor entrepreneurship.
Tetapi kemudian tidak dibarengi mungkin dari Mas Satrio tadi menyinggung dari sisi formal.
Tapi dari sisi informal pun peningkatan kapasitas itu juga harus dibarengi.
Sehingga ketika mereka memutuskan untuk terjun ke sektor informal pun mereka harus memiliki kapasitas dan produktivitas yang tinggi.
Agar menghasilkan economic output juga yang baik.
Nah, kita juga tidak bisa menafikan tren dunia ini ya.
Di mana tren buka, ya, di mana tren dari pekerjaan sendiri itu berubah.
Kita lihat sekarang orang lebih memilih untuk bekerja dari rumah.
Orang lebih memilih untuk bekerja secara non formal.
Dan membuat mereka kemudian memang tidak ingin daftar, tidak ingin mengapply, tidak ingin melamar ke sektor formal.
Nah, dari sisi kebijakan.
Insentif-insentif terbaik itu harus diluncurkan dan diharuskan kepada para pemberi kerja sektor formal.
Untuk memastikan agar insentif insentif terbaik bukan hanya dari sisi gaji ya.
Tetapi juga tunjangan, kemudian asuransi, dan yang lain-lain.
Itu dapat menjadi faktor-faktor yang atraktif bagi para pelamar kerja ini untuk terjun dan masuk ke dalam sektor pekerjaan formal.
Tetapi juga kita tidak bisa menafikan tren bahwa sektor informal dan non formal akan terus meningkat seperti itu ke depan.
Oke, kalau Mas Satrio dan juga kita bicara soal kondisi Gen Z,
Sekarang juga tidak semuanya merata, artinya ada yang mungkin menengah ke atas.
Punya akses yang baik untuk pekerjaan-pekerjaan sektor informal, bisa fleksibel.
Tapi untuk yang menengah ke bawah yang dicarinya adalah kerja formal atau bahkan kerja kasar.
Apa yang bisa dibaca Mas Satrio yang bisa dilakukan karena beda juga perlakuannya tentu dengan tingkat atau strata ekonomi dengan kondisi hari ini?
Apalagi memang kalau kita melihat dari struktur pendidikan angkatan kerja kita itu masih mendominasi yang lulusan SMP begitu.
Nah, lulusan SMP itu mereka yang begitu besar jumlahnya ini, mereka yang berada dalam posisi terjepit.
Jadi mereka skillnya mungkin tidak begitu tinggi, mereka tidak punya modal untuk bikin usaha.
Tetapi sayangnya industri kita, perekonomian kita malah mulai meninggalkan mereka.
Misalnya. Nah, itu dia, itu mungkin yang perlu di apa ya, menjadi perhatian lebih dari pemerintah untuk bisa menyiapkan mereka begitu.
Baik, terakhir Mas Billy singkat saja bagaimana untuk menyerap tadi kondisi ekonomi yang berbeda-beda, misalnya lulusan SMP.
Tidak bisa mengenyam pendidikan formal, tapi syaratnya banyaknya adalah minimal pendidikan begitu.
Sementara kerja vokasinya ke mana nanti salurannya? Bagaimana Mas Billy?
Ya, ini kan dua hal yang berbeda. Kita bicara angkatan kerja dan kita bicara aksesibilitas dan tingkat partisipasi pendidikan.
Memang lulusan generasi muda Indonesia itu didominasi oleh lulusan SD dan SMP.
Hanya 6,4% berdasarkan data BPS yang adalah lulusan S1.
Jadi kalau kita melihat refleksi daripada jumlah angkatan kerja yang memang mayoritas dari lulusan SMA dan SMP.
Itu merefleksikan angka partisipasi murni dan angka partisipasi kasar pendidikan di Indonesia memang mayoritas dominasi SMP dan SMA.
Jadi kalau kita melihat kebijakan-kebijakan pendidikan yang diluncurkan oleh Presiden Jokowi dengan memberikan beasiswa KIP,
Meningkatkan dana BOS, meningkatkan anggaran pendidikan konsisten ya di angka 20% dan meningkat terus setiap tahunnya.
Tujuannya adalah untuk merubah struktur demografik tenaga kerja muda Indonesia itu akan berubah.
Dan kita lihat angkanya itu berubah jauh yang sekarang dibandingkan dengan saat pertama kali Presiden Jokowi mengambil pemerintahan itu berubah.
Angkatan kerja kita akan didominasi oleh lulusan lulusan S1 sesuai dengan cita cita kita.
Seperti Amerika 30%, Singapura yang mencapai angka 50%, ke depannya akan seperti itu.
Semakin tinggi terakhir, semakin tinggi tingkat pendidikan seseorang, maka semakin tinggi kapasitas juga, itu harapan kita.
Baik, terima kasih Mas Billy Mambrasar, staf khusus Presiden, dan juga wartawan harian Kompas, Satrio Pangarso Wisanggeni, atas perspektifnya malam ini.
Terima kasih, selamat malam. Selamat malam.